Peran dokter sebagai garda terdepan selama pandemi merupakan sang pahlawan.
Selama hampir 2 tahun berjuang menghadapi tantangan demi tantangan pandemi COVID-19.
Para dokter tanpa henti berjuang agar negeri ini pulih.
Namun tahukah kalian kapan Hari Dokter Nasional diperingati?
Seberapa penting memperingati Hari Dokter Nasional di tengah pandemi?
Dan pesan apa yang kalian ingin sampaikan ke seluruh dokter di Indonesia?
Mungkin sebagai tanda terima kasih juga sih buat para dokter yang udah berjasa banget.
Terutama di masa pandemi, udah bantu kita sebagai masyarakat juga untuk melawan virus corona ini.
Yang mereka tuh yang melindungi kita.
Penting banget sih buat diperingati, soalnya kan dokter tuh dalam sudah mau 2 tahun ini berperan penting dalam menghadapi COVID.
Untuk merayakan Hari Dokter Nasional yang jatuh pada 24 Oktober,
Halodoc menggelar serangkaian kampanye.
Kampanye tersebut dimaksudkan untuk memberikan apresiasi kepada para dokter dan tenaga kesehatan.
Yang telah melakukan kerja-kerja dan pengorbanan luar biasa selama pandemi COVID-19.
Menurut kami menjadi pengingat dan inspirasi bagi Halodoc untuk memiliki semangat yang sama dengan para dokter.
Yang melakukan pengabdian dengan sebaik-baiknya.
Dimulai dari hal yang sederhana sesuai kemampuan kita.
Tanpa kita sadari bisa berdampak positif ya.
Momen Hari Dokter Nasional menjadi pengingat bahwa pandemi belum berakhir.
Ikatan Dokter Indonesia per September 2021 mencatat setidaknya terdapat 730 dokter gugur selama pandemi.
Beribu ungkapan terima kasih bak tak mampu mendefinisikan seluruh dokter di belahan dunia.
Namun setidaknya terdapat tiga kata untuk para dokter.
Selamat Hari Dokter Nasional.